Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dalam sepekan terakhir, serangkaian aksi teror bom terjadi di berbagai wilayah di Indonesia.
Seperti di Surabaya, Riau, dan juga Jakarta.
Dan berdasarkan data yang dihimpun dari Direktorat Jenderal Imigrasi Jakarta,
Tidak ada penurunan jumlah orang yang masuk ataupun keluar wilayah Indonesia, khususnya wisatawan asing.
Data pantauan lalu lintas orang Direktorat Jenderal Imigrasi menunjukkan.
Tidak ada penurunan jumlah wisatawan asing ataupun lokal yang berkunjung ke Indonesia.
Meski belakangan ini terjadi aksi teror beruntun di Jakarta, Surabaya, dan Riau.
Kepala Bagian Humas dan Umum Dirjen Imigrasi Agung Sampurno mengatakan,
Aksi teror ini berbeda dengan kejadian bom Bali beberapa waktu lalu.
Yang menyebabkan penurunan jumlah wisatawan hingga 50%.
Baik yang membatalkan penerbangan maupun yang meninggalkan Bali.
Meski tidak mengalami penurunan, pihak imigrasi meningkatkan pengamanan.
Mulai pengecekan hingga penambahan 1.200 personel.
Khususnya penjagaan di bandara besar seperti bandara di daerah Bali, Surabaya, dan Batam.
Dari jadwal penerbangan, jadwal orang yang berlintas.
Kami tidak menemukan adanya perubahan atau penurunan secara drastis.
Kalau untuk tempat-tempat wisata seperti Bali gitu, Surabaya sendiri.
Apakah ada perubahan yang cukup signifikan gitu?
Memang Bali yang paling banyak arus orang berlintas.
Sejauh ini Bali, Jakarta yang merupakan indikator orang asing masuk.
Tidak terjadi perubahan yang sangat berarti terkait dengan orang asing yang masuk.
Bahkan jumlah orang asing yang masuk menggunakan visa wisata.
Jumlahnya dibanding dengan periode yang sama di tahun 2017 itu hampir sama.